Terima kasih Anda masih di Redaksi Siang.
Berwisata ke Karimun Jawa bisa menjadi pilihan destinasi liburan Anda.
Gugusan Pulau Karimun Jawa memiliki pemandangan pantai dan bawah laut yang tidak kalah indah dengan pantai-pantai lain di Indonesia.
Dan kali ini saya akan mengajak Anda berkeliling ke pulau-pulau di Karimun Jawa.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Karimun Jawa menggunakan pesawat dari Jakarta lalu transit di Bandara Ahmad Yani Semarang.
Dari Semarang, saya terbang menggunakan pesawat jenis ATR ke Bandara Dewandaru, Karimun, Jawa.
Waktu tempuh perjalanan dengan pesawat jenis ATR ini sekitar 30 menit.
Cukup praktis dan menghemat waktu perjalanan.
Tapi jangan lupa untuk memesan tiket pesawat dari jauh-jauh hari ya.
Karena jadwal penerbangan.
Penerbangan pesawat ini hanya satu kali dalam sehari.
Waktu terbangnya pun hanya di hari Senin, Jumat, dan Minggu.
Pemandangan indah yang saya lihat dari atas pesawat ATR ini sangat memanjakan mata.
Saya jadi tidak sabar nih untuk segera menjelajah pulau-pulau indah di Karimun Jawa.
Selain menggunakan pesawat, kita juga bisa menggunakan kapal feri menuju Karimun Jawa.
Ada dua jenis kapal yang bisa Anda pilih sesuai dengan waktu tempuh dan harga yang diinginkan.
Sejak tahun 2001, Karimun Jawa ditetapkan sebagai Taman Nasional Cagar Alam Laut.
Sebagai kawasan gugusan, pulau yang berjumlah 27 pulau ini menjadi salah satu pusat perikanan yang diandalkan di Jawa Tengah.
Dari 27 pulau yang ada di Karimun Jawa, hanya ada 5 pulau yang berpenghuni.
Salah satunya adalah Pulau Karimun Jawa yang menjadi pusat dan tempat umumnya penginapan berada.
Anda bisa memilih penginapan dengan harga bervariasi.

Tersedia juga beragam paket tur wisata ke Karimun Jawa dengan harga terjangkau.
cara menikmati keindahan pulau di karimun jawa
Cara menikmati keindahan pulau di Karimun Jawa adalah dengan berkeliling ke beberapa pulau-pulau kecil.
Masing-masing pulau memiliki karakteristiknya tersendiri.
Kita sudah sampai di salah satu pulau Karimunjawa dan ini adalah spot untuk snorkeling gitu.
Di bawah sini kita bisa lihat ada banyak terumbu karang dan juga katanya sih akan ada penyu.
Tapi ya kita nggak tahu nih di bawah sini ada apa.
Banyak sekali spot untuk diving dan snorkeling yang kaya akan biota laut.
Saya bisa menemukan aneka ikan di sini. Bahkan saya bertemu penyu yang sangat dilindungi.
Melindungi keragaman biota laut harus diutamakan oleh semua pihak, termasuk saya sebagai wisatawan.
Yaitu dengan cara mematuhi semua aturan berwisata dan jangan mengotori laut dengan bungkus makanan dan minuman.
Setelah puas snorkeling, saya melanjutkan perjalanan menuju Pulau Cemara Besar untuk makan siang.
Ya, kita harus jalan untuk sampai ke Pulau Cemara Besar ini.
Kapal kita di sana dan kita tadi jalan ke sini. Ini cukup dangkal karena di sini pasirnya itu wah bagus banget.
Kita akan istirahat di sini.
Keindahan wisata pantai dan bawah laut Kepulauan Karimun Jawa mengundang banyak wisatawan lokal maupun mancanegara untuk datang berkunjung.
Waktu makan siang telah tiba, semua berkumpul untuk menunggu ikan-ikan ini matang.
Ikan-ikan ini dibakar menggunakan batok kelapa. Setelah menunggu sekitar 1 jam sambil bermain air.
Kini saatnya menikmati makanan khas Pulau Karimun Jawa.
Hai, Mbak. Nah, ini ikan serepek khas Karimun Jawa. Mantap, Mbak. Wow, makasih ya, Mas ya. Sama-sama.
Ikan serapeh ini bumbunya spesial karena hanya ada di Karimun Jawa. Kita coba ya. Wow. Ini ada rasa
Kacangnya, jadi memang bumbu serapai itu menggunakan kacang.
Ikannya langsung diambil dari laut di sebelah sana, dibakar dan dibumbuin serap.
Makan siang sambil lihat view yang
Jadi apakah Anda sudah siap untuk menjelajah Pulau Karimun Jawa?